Melalui sambungan telepon, kita langsung saja berhubungan dengan psikologi Kasandra Putranto di Jakarta.
Terkait kasus Keraton Agung Sejagat, polisi meminta psikolog untuk memeriksa kejiwaan raja dan juga ratu Keraton Agung Sejagat.

Bagaimana Anda melihatnya?
Memang pada setiap kasus yang diduga ada kemungkinan latar belakang profil psikologis yang menyertai tindak pidana yang disangkakan terhadap seseorang.
Patut dilakukan pemeriksaan psikologis yang lengkap menyeluruh oleh psikolog forensik yang memiliki sertifikasi dan kompetensi yang sudah diakui oleh negara.

Terutama juga untuk meminimalkan dugaan dugaan atau komentar komentar orang orang terhadap kinerja kepolisian.
Ataupun terhadap perilaku tindak pidana itu sendiri.
Sehingga tentu apabila pemeriksaan psikologi sudah dilakukan.

Dalam hal ini saya saat ini selaku pemeriksa atau psikolog forensik.
Belum bisa atau tidak diperkenankan untuk memberikan komentar apa pun sebelum melakukan pemeriksaan.
Atau sebelum bisa membaca pemeriksaan psikologis yang sudah pernah dilakukan.
Dalam hal ini psikolog forensik juga punya ketentuan-ketentuan dan prosedur yang baku.

Ya, Bu Cassandra.
Kalau melihat tersangka kasus penipuan yang berkedok Keraton Agung Sejagat ini kan mengakui kalau dirinya ini adalah halu.
Tapi kalau Ibu melihat ini apakah murni dari tindakan kriminal umum?
Karena para raja dan ratu ini meminta uang kepada para pengikutnya.
Begini, sekali lagi adalah bahwa ada tindak pidana.
Walaupun masyarakat mungkin bertanya-tanya.
Mana sih tindak pidananya di mana dalam hal ini.
Kan kepolisian sudah punya hasil penyidikan dan pemeriksaan yang lengkap tentang itu.
Ada sebuah tindak pidana yang disangkakan kepadanya.
Nah, yang kedua, seseorang mengaku halu.
Atau bahkan mungkin pada banyak kasus yang lain.

Nah, itu yang juga harus dibuktikan dalam sebuah pemeriksaan psikologis.

Indikasi lupa, indikasi halu, indikasi apa pun gitu ya.

Kemudian yang ketiga, apakah ternyata ada suatu motif untuk melakukan tindak pidana tersebut?

Sampai ya tadi soal motifnya.
Jadi saat ini kita tidak bisa hanya sekedar mengatakan.
Oh, di dalam tayangan-tayangan dia kelihatannya halu atau segala macam.
Kami psikolog forensik tidak bekerja seperti itu.
Kita harus melakukan pemeriksaan untuk bisa membuktikan itu.
Apa pun yang dinyatakan oleh para pelaku.

Yang memang sudah ditentukan standarnya.
Ya, Bu Cassandra.
Sampai di tingkat mana sebenarnya halusinasi ini bisa mempengaruhi kehidupan?
Atau cara berpikir seseorang?
Ya, pada kasus-kasus tertentu memang indikasi halu itu hanya sebuah gejala.
Nah, gejala itu muncul karena adanya suatu kondisi psikologis tertentu.
Macam-macam bisa terjadi.
Satu, di bawah pengaruh zat bisa terjadi ada halusinasi.
Kedua, mungkin ada gangguan psikologis yang khas, misalnya psikotik atau.
Yang lain lagi.
Nah, sekarang kembali lagi apakah imajinasi dan halusinasi itu sendiri.

Apakah itu terjadinya hanya selektif?
Apakah berlangsung terus menerus?
Apakah juga selama pemeriksaan?
Nah, itu yang harus dibuktikan sekarang ini.

Harus ada pemeriksaan psikologis yang dilakukan oleh psikolog.
Forensik yang memang sudah punya sertifikasi kompetensi untuk itu.
Saat ini tidak semua psikolog serta merta bisa melakukan pemeriksaan tersebut.

Bu Cassandra, kami ingin tahu atau publik juga ingin tahu, Bu.
Apa saja tes yang akan dilakukan dalam serangkaian pemeriksaan psikologis?
Dari Raja dan Ratu Sejagat ini, Bu?
Ya, dari psikologi forensik itu biasanya kan memang sudah ada.

Selain juga ada pemeriksaan terhadap data-data yang ada.
Kemudian juga mungkin wawancara terhadap orang sekitar.
Atau juga bahkan terhadap hasil pemeriksaan penyidik.
Nah, itu semua adalah bagian yang harus dilakukan.
Kalau tes tes apa saja yang harus dilakukan, tentu saja itu adalah bagian dari pekerjaan seorang psikolog forensik.
Ya, Bu Cassandra, apakah tes ini bisa diketahui apabila kalau misalnya kita pura-pura?
Secara teknis kita bisa pura-pura, oh saya ini normal.

Itu istilahnya malingering atau berpura-pura atau tidak mengatakan sejujurnya.
Atau berusaha menutupi kebenaran atau berbelit-belit dan lain sebagainya.

Itu juga yang akhirnya membedakan mengapa pemeriksaan psikologi forensik itu berbeda.
Dengan pemeriksaan psikologi klinis atau psikologi lainnya.

Jadi tidak bisa dilakukan oleh sembarang psikolog yang tadi saya sudah katakan.

Psikologi itu ada banyak, psikologi itu ada banyak, ada kompetensi sendiri.
Masing-masing punya standar prosedur yang berbeda dan tentu saja fokus pemeriksaan yang berbeda.
Sebagai contoh misalnya kalau kita bicara soal halusinasinya.
Halusinasinya mungkin bisa diperiksa oleh seorang psikolog klinis untuk mengetahui ada gangguan atau tidak.
Untuk itu psikolog klinis pun bisa mempertanggungjawabkan hasil pemeriksaannya.
Tetapi apabila mau

Pada saat ini tadi yang disangkakan adalah penipuan dan lain sebagainya.
Karena ada hal-hal lain yang diperiksa selain dari pengakuan halusinasi atau pengakuan ketidakstabilan emosi.
Ataupun kondisi psikologis khas lainnya seperti halusinasi.
Tetapi ada lagi yang tadi misalnya dari sisi motif, kemudian.

Atau mungkin tidak mengatakan sejujurnya, atau mungkin ada maksud lain.
Itu semua justru adalah bagian dari kompetensi psikolog forensik.
Bu Cassandra melihatnya ini apakah tersangka ini sudah melakukan mapping atau pemetaan?
Sehingga orang gampang terpengaruh dari pahaman yang terpapar di sana, di Purworejo, Jawa Tengah, Bu.
Saya belum melakukan pemeriksaan terhadap yang bersangkutan.
Saya tidak bisa memberikan pernyataan apa pun selain sebaiknya.

Walaupun mungkin kita sudah bisa lihat dari tayangan-tayangan yang ada.
Yang bersangkutan bisa menghimpun anggota begitu banyak.
Sebenarnya itu sudah membuktikan bahwa yang bersangkutan punya kemampuan untuk mempengaruhi orang lain.
Tetapi tentu saja sampai di mana atau bagaimana itu terjadi dan seberapa jauh itu harus ada pemeriksaan psikologi.